Anies Baswedan menanggapi pernyataan politikus PKB yang menyebut sistem pelayanan publik DKI Jakarta kembali ke zaman jahiliyah.
Anies mengatakan rotasi pejabat yang ia lakukan merupakan upaya meningkatkan kinerja pelayanan publik.
Belakangan ini DPRD DKI Jakarta menyoroti sistem pelayanan publik di Jakarta.
Ketua DPRD DKI Jakarta, Prasetyo Edi mengungkapkan bahwa pelayanan publik DKI Jakarta buruk karena kembali marak dengan pungutan liar atau pungli.
Sementara Ketua Fraksi PKB DPRD DKI Jakarta Hasbiallah Ilyas, sebagaimana dikutip detik.com, menyebut sistem pelayanan publik di Jakarta kembali seperti zaman jahiliyah.
Menanggapi hal tersebut, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan, Hasbi Allah harus lebih sering berkeliling Jakarta melihat Jakarta lebih dekat.
Ya, PKB suruh keliling lebih baik lah. Bukan cuma PKB itu yang begitu, PKB mulai unik ya.
Anies juga mengungkapkan bahwa rotasi pejabat yang ia lakukan belakangan ini.
Juga merupakan upaya meningkatkan pelayanan publik.
Ia tak segan kembali merotes pegawai apabila terdapat laporan buruk kinerja perangkat pemerintahan.
Upgrade sekarang dan instruksinya jelas bahwa pelayanan harus meningkat.
Dan bila pelayanan ada penurunan, maka rotasi, mutasi, demosi akan kita kerjakan.
Jadi bagi para lurah, para camat, kita akan sangat responsif.
Laporan kinerja menurun, kita langsung melakukan tindakan assessment, apalagi kalau ada pungli.
Kalau ada pungli, siap-siap berhenti.
Sebelumnya, Gubernur Anies melakukan rotasi besar-besaran secara mendadak dengan mencopot 5 wali kota dan Bupati Kepulauan Seribu.
Reza Ramadan, Jakarta.
Kepala Komisi Aparatur Sipil Negara Sofian Effendi mengatakan pihaknya memiliki wewenang untuk membatalkan pelantikan sejumlah pejabat DKI Jakarta.
Jika ditemukan adanya pelanggaran di balik penggantian pejabat tersebut.
Jika terbukti menyalahi prosedur, pelantikan pejabat DKI bisa dibatalkan.
Komisi ASN memeriksa sejumlah pihak untuk memastikan prosedur pencopotan mantan pejabat DKI dilakukan sesuai dengan aturan.
Komisi ASN telah memanggil sejumlah pihak untuk dimintai keterangan terkait dengan pencopotan dan pelantikan pejabat DKI ini.
Katakanlah kalau dia kinerjanya rendah, harus prosedurnya satu, harus.
Peringatan lisan, kemudian dia diberi waktu 6 bulan untuk memperbaiki diri.
Kalau dalam waktu 6 bulan memperbaiki ini tidak ada lagi perbaikan, baru peringatan tertulis, baru setelah itu pemberhentian.
Nah ini itu nggak dilakukan prosedur itu, tahu-tahu ini ke-16-nya itu dari laporan mereka kepada kami.
Sudah diberhentikan hanya dengan secara lisan.
Jadi tanpa ada pemeriksaan.
Nah, bagi kita ya ini adalah sudah merupakan pelanggaran dari undang-undang.